Seorang tenaga kerja wanita di Arab Saudi yang sebelumnya divonis hukuman mati akhirnya bebas dari hukuman tersebut.
Keluarga yang berada di Desa Buntet, Kecamatan Astana Japura, Cirebon, Jawa Barat,
Mendengar kabar tentang pembebasan Masalmah dari kedutaan Arab Saudi.
Sebelumnya, Masamah divonis hukuman mati lantaran dituduh membunuh anak majikannya.
Masamah berangkat ke Arab Saudi pada 2009 lalu.
Setelah bekerja selama setahun, Masamah terjerat kasus hukum.
Masamah terpaksa ditahan dan menjalani proses hukum selama 8 tahun. Kecamatannya?
Berkat bantuan pemerintah dan pihak keluarga majikan yang memaafkan pelaku.
Akhirnya Masamah dapat bebas dari ancaman hukuman mati.
Rencananya Masabah kembali ke tanah air pada Jumat.
Namun akibat kondisi cuaca buruk, penerbangan Masamah ke tanah air pun ditunda pada Sabtu.
Saat ini Masamah masih berada di Kedutaan Besar Indonesia di Arab Saudi.
Sudah kontak sama Ibu Masamanya dari keluarga? Sudah kontak. Apa?
Yang disampaikan waktu itu? Ya, disampaikan bahwa.
Mas Ama mau pulang ke Indonesia hari Jumat.
Soal hukuman itu dia cerita apa, Pak?
Soal hukuman, ya, alhamdulillah Mas Ama menceritakan bahwa saya memang sudah bebas dari hukuman.
Karena dimaafkan oleh keluarga, dalam hal ini adalah ayah korban.
Memaafkan adalah hanya korban sendiri memaafkan.
Tetapi Mas Ahmad juga terkena tuntutan hukuman sekitar 2.
Lima tahun, tetapi karena Mas Amas sudah menjalani lebih daripada itu.
Lebih daripada tuntutan, berarti Mas Amay udah bisa bebas.